Diawali dari kabar gembira oleh sejumlah gerai dan objek wisata yang menawarkan berbagai promo dan diskon dalam rangka memeriahkan Pesta Demokrasi 2019.
Syaratnya menunjukkan jari yang bertinta ungu sebagai tanda telah ikut memberi suara dalam pemilu.
Tempat wisata SeaWorld di Taman Impian Jaya Ancol salah satunya yang menampilkan atraksi khusus.
Atraksi di Akuarium Utama SeaWorld dimulai 13 April dan puncaknya pada 17 April 2019 pukul 10 pagi.
Untuk SeaWorld utamanya adalah atraksi. Kita akan menghadirkan penyelam masuk ke dalam akuarium utama.
Lima penyelam itu melambangkan Pancasila dan mereka akan melakukan flag movement dengan bendera merah putih.
Intinya adalah kesatuan. Di akhir kegiatan mereka akan membentangkan spanduk untuk sukseskan pemilu 2024.
Syaratnya, pengunjung harus menunjukkan jari bertinta.
Tanda sudah menggunakan hak suara.
Gimana caranya? Cukup tunjukkan jari yang ada tintanya ke loket kami, bisa mendapatkan maksimal hingga 5 tiket dengan harga khusus.
Harga khususnya berapa? Dari harga awal 295 bisa mendapatkan 170.000 untuk maksimal 5 orang.
Di Bandung, objek wisata Chinatown yang menyuguhkan berbagai pernak-pernik khas negeri Cina memberikan potongan harga bagi warga kota Bandung dan sekitarnya usai memilih.
Jadi bagi para masyarakat yang habis memilih dengan menunjukkan jari yang sudah ditandai sebagai bentuk partisipasinya, kita berikan harga khusus nih, tiket masuk ke Chinatown Bandung hanya 17.000.
Selain untuk meramaikan pesta demokrasi 5 tahunan, promo pemilu ini juga dilakukan untuk menarik minat masyarakat agar mau menggunakan hak pilih dan tidak menjadi golongan putih atau golput.
Selain objek wisata, berbagai gerai makanan dan minuman di Kota Bandung turut serta menawarkan hal.
Serupa. Para pengunjung yang datang mengaku tertarik dan berharap semakin banyak potongan harga yang ditawarkan. Menarik banget sih, orang juga pasti kan langsung ini pasti kan rata-rata juga nyoblos ya. Jadi pasti mereka juga setelah itu juga mungkin ada hari libur kan, hari itu hari libur, terus pasti ada aktivitas sama keluarga atau teman gitu. Dan pasti tertarik banget sih.
Selain objek wisata, sejumlah gerai fashion dan kuliner juga menawarkan diskon bagi mereka yang menggunakan hak pilih. 250 merek terkenal memberikan diskon bervariasi mulai 10 hingga 50%. Dan akhirnya ada beberapa yang sudah mencapai ke
selain objek wisata berbagai gerai makanan dan minuman di kota bandung turut serta memilih
Diharapkan berbagai promo-promo menarik saat pemilu dapat mendorong animo masyarakat menggunakan hak pilihnya. Tim Liputan CNN Indonesia.